Mantan Ketua DPR Setia Novanto membantah jika dirinya mendapat perlakuan istimewa.
Selama menempati sel tahanan di Lapas Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat.
Menurut Setia Novanto, sel yang ia tempati sudah dari tahun 1918 seperti itu wujudnya.
Jika ada renovasi di dinding tembok, Setia Novanto berdalih itu sudah sewajarnya.
Karena jika tidak direnovasi, banyak debu yang bisa membahayakan kesehatannya.
Masalah rumah itu, ya masalah yang saya tempati itu tidak ada yang mewah.
Dan itu kan Ombudsman sudah secara fakta melihat bahwa mengatakan tidak ada yang mewah.
Tapi tempat itu kan memang saya tempati sudah demikian.
Sebelum-belumnya itu ada beberapa dan sebelumnya lagi kan saya dalam orientasi.
Waktu orientasi dapat tempat yang kurang bagus dan sekarang tempat itu.
Tempati dan tempat itu sebenarnya ada beberapa tipe, ada yang besar, ada yang kecil gitu ya.
Dan Sukamiskin ini memang sejak zaman Belanda tahun 1918 itu sudah demikian.
Dan ini 100 tahunnya pada tahun ini.
Jadi itu memang tembok-temboknya itu kalau kita pakai nggak kita cover.
Artinya nggak pakai wallpaper atau nggak pakai kayu.
Gitu ya, untuk yang kayu tipis itu berbahaya.
Karena debu, apalagi saya punya kesehatan kan, itu bisa paru-paru basah. Ya.
Dan semuanya kan lihat di foto sendiri sederhana sekali.
Hanya ada kasur, sama ya meja juga hanya ukuran 40 cm.
Cuma itu kan foto kan udah terlihat sekali.
Tapi sel Bapak lebih luas dari yang lainnya ya, Pak? Enggak.
Itu kan udah ada tim.
Kecil itu besar.
Jadi ada yang memang sama gitu ya.
Jadi itu memang saya terima kasih kepada yang itu kan bekas Tommy Herten ya.
Romi Herton yang pada saat sebelum meninggal atau sudah itu baru ke saya.
Jadi saya ini nempati ya memang keadaannya begitu.
Tapi selalu beda dengan yang waktu ditemui sama.
Justru kan dulu dalam waktu orientasi.
Orientasi, tentu saya belum dapat tempat.
Dapat yang tempat demikian.
Nah, tentu gara-gara.
Terus ya semua pada partisipasi.
Dan lapas juga menyetujui, saya dikasih tempat.
Yang memang tempatnya ada beberapa kan kecil yang besar.
Jadi hal yang biasa.